Ya, dari kabar banjir yang mengepung kota Pasuruan.
Banjir besar yang terjadi di Pasuruan membuat dampak yang luar biasa.
Pemerintah setempat menyatakan kondisi darurat karena banjir merendam 13 kecamatan.
Banjir Pasuruan juga membuat ribuan penumpang kereta api jurusan Jember yang lewat Pasuruan terlantar.
Hingga Kamis sore, banjir di Pasuruan telah merendam 13 kecamatan.
Dengan ketinggian air 40 hingga 60 cm.
Debit tinggi terutama di daerah dataran rendah dan bantaran Sungai Welang, Kecamatan Kraton.
Sebagian warga terpaksa mengungsi di rumah sanak saudara yang aman dari terjangan.
Banjir. Hujannya kira-kira mungkin satu hari satu malam.
Ini ketinggian air sampai berapa?
Kalau di jalan raya 1 meter, kalau di kampung 2,5 meter.
Terganggu nggak, Bu?
Ya sangat terganggu.
Pemda menyatakan ada hampir 15.000 warga terdampak.

Pemda juga menyatakan situasi darurat yang diikuti dengan pendirian.
Tiga posko tanggap darurat bencana 4 kecamatan.
Ada 44 desa yang terdampak di wilayah kami.
Sehingga kami tetapkan keadaan darurat.
Ya, ada 3 posko di Pendopo, di Bangil.
Sama di Kedaung Kulon, Kecamatan Grati.
Banjir Pasuruan juga membuat ribuan pemudik kereta api jurusan Jember Banyuwangi terlantar.
Di Stasiun Surabaya Gubeng.
Jalur kereta api di Pasuruan yang terendam air membuat perjalanan kereta dibatalkan.
Sayangnya, pemudik di Stasiun Surabaya Gubeng tidak mendapatkan informasi utuh.
Tentang dampak banjir terhadap perjalanan kereta.
Alhasil mereka hanya dibiarkan menunggu lebih dari 2 jam tanpa ada kepastian.
Akhirnya, setelah menunggu lama, ribuan penumpang tersebut dievakuasi.
Menuju kampung halaman masing-masing di wilayah Jember.
Jember dan Banyuwangi dengan bus.
PT KAI Daops 8 Surabaya menyediakan 7 bus Damri untuk membawa para pemudik.
Meski jumlahnya cukup, tetapi para pemudik tetap berebut naik ke dalam bus.
Karena khawatir tidak kebagian.
Para penumpang, baik itu Logawa maupun Sri Tanjung sampai Surabaya.
Selanjutnya dari Surabaya menuju ke arah Jember atau Banyuwangi.
Ini menggunakan transportasi bus.
Sebanyak 7 armada bus untuk hari ini kita siapkan.
Untuk penumpang KA Sri Tanjung dan KA Logawa.
Ada sekitar 15.000 pemudik yang sedianya akan berangkat dengan sejumlah kereta api ke Jember.
Banyuwangi, dan Probolinggo yang terlantar karena keberangkatan kereta dibatalkan.
Menyusul terendamnya rel akibat banjir di Pasuruan.